Menteri Hukum dan HAM berhasil mengekstradisi buronan pembobol Bank BNI Maria Pauline Lumowa dari Serbia setelah buron selama 17 tahun.
Dan saat ini rombongan yang menjemput Maria Lumowa tengah dalam penerbangan kembali ke Indonesia.
Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly menyatakan proses ekstradisi ini berhasil dilakukan lantaran hubungan baik antara Indonesia dan Serbia.
Nama Maria Lumowa merupakan tersangka pembobolan kas Bank BNI senilai 1,7 triliun rupiah.
Maria ditetapkan sebagai tersangka dan buron pada Oktober.
Selama 17 tahun buron, Maria Lumowa sering bolak-balik Singapura, Belanda.
Pemerintah Indonesia sempat dua kali untuk meminta ekstradisi dari pemerintah Belanda.
Namun ditolak oleh pemerintah Belanda yang kemudian memberikan opsi sidang di Belanda.
Hingga akhirnya Maria Lumowa ditemukan ataupun ditangkap oleh Interpol.
Dan wanita kelahiran 1958 ini telah menjadi warga Belanda sejak tahun 19.
Oleh karena itu memang terdapat sedikit tantangan saat pemerintah Indonesia ingin menangkap Maria Lumowa dari Belanda menuju ke Indonesia.
Dan akhirnya sekarang ada berita baik di mana Maria Lumowa berhasil ditangkap dan kini sedang berada di dalam penerbangan menuju ke Indonesia.
Dan terkait hal ini langsung saja.
Kita akan menuju ke Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Untuk mengetahui situasi terkini terkait dengan pemulangan Maria Pauline Lumowa,
Buronan pembobol Bank BNI yang telah buron selama 17 tahun.
Dan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama kini sudah berada di lokasi.
Selamat pagi, Albi.
Bagaimana situasi terkini di sana?
Silahkan dengan laporan Anda.
Ya, selamat pagi Anissa.
Ada berita baik sebenarnya dari bidang hukum yang memang ini langsung ditangani oleh Kementerian Hukum dan HAM Republik Indonesia.
Dari tersangka pembobolan Bank Negara Indonesia ataupun BNI pada tahun 2002 ataupun 2003 lalu.
Ini sudah berhasil diekstradisi oleh pemerintah Indonesia.
Untuk kemudian dibawa ke Indonesia untuk menjalani proses hukum yang nantinya akan dijalani setibanya di Indonesia.
Dan informasi terakhir yang saya dapatkan dari staf Kementerian Hukum dan HAM Republik Indonesia.
Bahwa pesawat Garuda dengan nomor penerbangan GA 9.
Dengan Boeing 777 atau 777 sudah terbang dari Serbia sejak pukul 16 sore kemarin waktu Serbia.
Dan diperkirakan akan tiba di Indonesia pada pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Siang nanti.
Dan memang perjalanan ini termasuk direct flight dari Serbia langsung menuju ke Indonesia.
Tetapi terlebih dahulu nantinya akan transit sementara terlebih dahulu di Banda Aceh.
Untuk mengisi bahan bakar avtur dan juga seluruh staf ataupun kru dari Kemenkumham.
Dan juga tersangka.
Akan menjalani protokol kesehatan terlebih dahulu sebelum nantinya melanjutkan perjalanan menuju ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta di Cengkareng, Banten sendiri.
Dan memang kalau misalnya saya boleh jelaskan.
Anissa, terkait dengan persiapan dari Kementerian Hukum dan HAM Republik Indonesia di gedung VIP kedatangan Terminal 3 Bandara Indonesia.
Bandara Internasional Soekarno-Hatta ini sendiri memang sudah dilakukan sejak pagi tadi.
Beberapa staf juga sudah ada di sini.
Bahkan di pintu masuk area menuju ke gedung VIP ini juga sudah dijaga ketat oleh aparat kepolisian.
Yang berjaga dengan beberapa kendaraan taktisnya juga.
Karena memang kalau misalnya bisa dikatakan bahwa buronan ataupun tersangka dari Maria Pauline Lumowa ini merupakan salah satu tersangka dari kasus pembobolan uang.
Sejumlah 1,7 triliun pada tahun 2002-2003 dengan kurs rupiah pada tahun tersebut yang bisa dikatakan cukup ataupun sangat besar.
Sehingga ini merupakan salah satu tindak kriminalitas tingkat tinggi.
Yang mana sampai saat ini akhirnya Indonesia setelah 17 tahun melakukan pengejaran dengan berbagai upaya hukum yang dilakukan.
Mulai dari pemerintah antar pemerintah, pemerintah Indonesia dengan Belanda, dan juga pemerintah Indonesia dengan Serbia.
Akhirnya pada tahun 2020 ini berhasil untuk melakukan ekstradisi dan juga memulangkan Maria Pauline Lumowa sendiri.
Ya, Albi, ini terkait dengan ekstradisi yang dilakukan di masa pandemi.
Dapatkah Anda mungkin lebih menjelaskan kembali terkait dengan tes kesehatan saat Maria Lumowa nanti akan
Masuk juga beserta dengan rombongan ke Indonesia.
Ya, Anissa, memang informasi yang kami terima dari Kementerian Hukum dan HAM sebelum mereka melakukan penerbangan.
Dari Serbia ke Indonesia ada protokol kesehatan yang memang terlebih dahulu dilakukan oleh otoritas bandara dan juga hukum yang ada di Serbia sendiri.
Baru kemudian setelah pengecekan dilakukan seluruhnya dan dinyatakan bahwa kondisi mereka sehat untuk melakukan penerbangan dari Serbia untuk menuju ke Indonesia.
Maka penerbangan pun boleh dilakukan. Nah,
Tetapi untuk masuk ke wilayah Indonesia sendiri, sebelum masuk ke ibu kota Jakarta, persisnya seperti itu.
Pesawat Garuda dengan nomor penerbangan GA 9790 dengan pesawat Boeing 777 ini sendiri harus terlebih dahulu transit ke Banda Aceh.
Seperti yang saya katakan tadi, selain untuk mengisi bahan bakar aftur juga untuk melakukan serangkaian protokol kesehatan lanjutan.
Untuk memastikan bahwa selama penerbangan tidak terjadi hal-hal yang memang dianggap kritis ataupun mendekati terkait dengan pandemi COVID-19 yang saat ini sedang melanda dunia.
Tidak ada satu negara pun disebutkan bahwa sekitar 112 negara oleh Presiden Joko Widodo pada saat itu juga mengalami pandemi.
Salah satunya negara-negara di Eropa termasuk Serbia tentunya yang memang dikhawatirkan akan membawa virus corona ataupun penyakit-penyakit lain tentunya masuk ke Indonesia.
Sehingga harus ada protokol kesehatan yang dilakukan tidak hanya kepada Maria Pauline Lumowa sendiri, tetapi juga kepada seluruh staf Kemenkumham dan juga termasuk oleh Menteri Yasonna Laoly sendiri juga menjalankan serangkaian.
Tes karena memang Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia Yasonna Laoly sendiri berangkat dari Serbia untuk menuju ke Indonesia berbarengan.
Ataupun bisa dikatakan satu pesawat dengan tersangka Maria Pauline Lumowa sendiri. Begitu Anissa.
Ya, Yasonna Laoly langsung menjemput Maria Lumowa.
Karena ini artinya memang tersangka yang ditunggu-tunggu sudah 17 tahun ditunggu-tunggu kedatangannya ke Indonesia.
Tapi bolehkah Anda jelaskan juga bagaimana ekstradisi ini akhirnya terjadi dan berapa lama sebenarnya ekstradisi ini akhirnya
Berhasil ditembus oleh pemerintah Indonesia hingga akhirnya Maria akan kemudian hadir di Indonesia pada hari ini?
Ya, Nisa, memang Indonesia, khususnya pemerintah Indonesia memiliki rekam yang cukup panjang terkait dengan penjemputan.
Sampai akhirnya penjemputan terhadap Maria Pauline Lumowa ini bisa dilakukan pada bulan Juli 2020 ini sendiri.
Di mana kalau misalnya kita lihat kembali ke belakang pada tahun 2002-2003 yang lalu,
Lumowa ini sendiri adalah tersangka dari kasus pembobolan Bank Negara Indonesia ataupun BNI pada tahun antara 2002 sampai
Dengan 2003 dengan melakukan permintaan kepada Bank BNI untuk mengucurkan sejumlah dana dengan menggunakan letter of contract fiktif.
Di mana ini ditandatangani oleh pihak dari BNI sendiri yang diduga ini adalah ada keterkaitan tersendiri dengan Maria Lumowa sendiri.
Sehingga ada tanda tangan pengesahannya.
Sehingga ada dana yang masuk bisa dikatakan itu adalah ilegal dan bisa dikatakan ini adalah upaya pembobolan yang dilakukan untuk pribadi ataupun kelompoknya seperti itu.
Karena memang bisa dikatakan bahwa Maria Lumowa ini memiliki perusahaan yang merupakan perusahaan patungan dengan beberapa rekannya.
Yaitu PT Gramarindo Group yang dimiliki oleh Maria Lumowa sendiri dengan rekannya yaitu Adrian Waworuntu seperti itu.
dan yang dikatakan adalah
Kucurkan sebesar 1,7 triliun rupiah dengan kurs pada era tersebut yang bisa dikatakan sangat banyak.
Seperti itu 1,7 triliun rupiah.
Dan kalau misal dipecah 1,7 triliun rupiah ini adalah antara 136 juta US dollar ditambah 56 juta euro.
Sehingga kalau misalnya ditotalkan ke dalam rupiah totalnya 1,7 triliun rupiah tadi.
Lalu setelah dilakukan pencairan dana tersebut.
Setelah selang beberapa waktu, pihak dari Bank BNI merasa curiga dengan transaksi.
Yang dilakukan oleh PT Gramarindo Group sendiri.
Dan setelah ditelusuri dengan dilakukan penyelidikan secara internal.
Maka ditemukanlah bahwa pihak dari PT Gramarindo Group ini sendiri tidak pernah melakukan aktivitas ataupun kegiatan ekspor daripada barang ataupun jasa yang memang dilakukannya.
Sehingga pada bulan Juni 2003, pihak dari Bank BNI pun melakukan pelaporan secara langsung kepada Mabes Polri.
Untuk membentuk tim khusus.
Daripada penyelidikan pembobolan dana sekitar 1,7 triliun ini.
Tetapi setelah berjalannya waktu, hukum.
Proses hukum dilakukan dengan cara proses penyelidikan oleh tim khusus yang dibentuk oleh Mabes Polri sendiri.
Yang akhirnya berhasil menetapkan Maria Lumowa ini sebagai tersangka.
Alih-alih untuk menetapkan secara langsung.
Ketika dicek ternyata yang bersangkutan ataupun Maria Lumowa sudah pergi ke Singapura terlebih dahulu.
Satu bulan sebelum ditetapkan menjadi tersangka.
Pengejaran pun akhirnya dimulai pada 2003 tersebut.
Sehingga beberapa upaya-upaya hukum lainnya juga sudah dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Karena memang ada beberapa kendala yang dihadapi.
Beberapa kendala ini antara lain adalah
Telah menjadinya Maria Lumowa sebagai warga negara Belanda sejak
Sehingga akan ada sulit dari proses administrasi kenegaraan.
Seperti itu, karena juga selain tinggal di Singapura.
Mario Lumowa juga beberapa kali tinggal di Belanda.
Dan pada tahun 2009.
Sampai dengan ataupun 2010 dan juga tahun 2014.
Pemerintah Indonesia sempat melakukan komunikasi dengan pemerintah Kerajaan Belanda.
Untuk melakukan proses ekstradisi.
Tetapi memang hal tersebut tidak dikabulkan oleh pemerintah kerajaan Belanda sendiri.
Karena memang pemerintah Kerajaan Belanda merasa bahwa Maria Lumowa adalah warga negaranya.
Memang harus dilindungi dan menawarkan kepada pihak Indonesia untuk melakukan persidangannya di Belanda sendiri.
Tetapi memang secara kedaulatan hukum itu tidak baik untuk Indonesia sendiri.
Pada saat Indonesia ini mengetahui bahwa.
Maria Lumowa melakukan perjalanan ke Serbia.
Dan juga Indonesia mengetahui bahwa hubungan antara Indonesia dengan Serbia juga cukup baik.
Sehingga ada komunikasi yang dilakukan antara pemerintah Indonesia secara langsung.
Hal ini langsung dilakukan oleh Menteri Hukum dan HAM.
Yasona Lauli yang juga langsung berkomunikasi dengan otoritas hukum di sana.
Dan bahkan juga menjadi perhatian khusus dari Presiden Serbia sendiri.
Sehingga akhirnya ekstradisi pun tercapai dan juga dikabulkan.
Oleh pemerintah dari Serbia.
Sehingga Indonesia akhirnya bisa melakukan proses administrasi dengan baik.
Dengan cepat juga.
Dan dikabulkan oleh pemerintah Serbia.
Sehingga akhirnya sampai saat ini Indonesia telah bisa dikatakan berhasil.
Untuk membawa pulang Maria Lumowa kembali ke Indonesia.
Untuk menjalani proses hukum setelah 17 tahun buron.
Ya, ini juga menunjukkan bahwa hubungan bilateral antara Serbia dan Indonesia cukup baik begitu ya.
Karena proses ekstradisi ini memang berlangsung cukup cepat juga.
Kalau kita melihat akhir.
Dari babak pengejaran selama 17 tahun ini.
Yasona Lauli langsung menjemput Maria begitu.
Untuk kemudian datang ke Indonesia.
Namun adakah siapa lagi yang kemudian akan mendampingi Maria?
Untuk kemudian terbang ke Indonesia.
Albi, apakah Anda sudah mendapatkan informasi lain?
Ya, Anissa, saya kurang begitu jelas mendengar pertanyaan Anda.
Tapi yang bisa saya tangkap sedikit adalah.
Bahwa selama dalam proses ekstradisi ataupun penjemputannya ke Serbia.
Ini dilakukan oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Langsung dilakukan oleh Menteri Hukum dan HAM sendiri.
Yaitu Yasona Lauli.
Ditemani oleh beberapa staf ahli dan juga staf khusus.
Dan juga staf Kemenkumham yang lain.
Untuk melakukan diplomasi dan juga dibantu oleh Duta Besar Indonesia untuk Serbia sendiri.
Untuk bisa melakukan proses negosiasi, komunikasi, dan lain sebagainya.
Tetapi ketika pulang lagi ke Indonesia,
Informasi yang saya dapatkan saat ini.
Baru sampai dengan pihak dari Kemenkumham sendiri.
Hanya dengan staf-staf dari Kementerian Hukum dan HAM sendiri.
Dan belum ada informasi lebih lanjut.
Apakah ada pihak-pihak lain juga yang turut serta menemani kepulangan dari Maria Lumowa sendiri?
Bersama Kementerian Hukum dan HAM.
Ya, Albi, yang terakhir.
Anda tadi sempat menyebutkan bahwa penerbangan akan sampai di Indonesia pukul 10.30.
Lalu setelah itu Maria dan rombongan akan ke mana, Albi?
saat ini memang belum ada informasi lanjutan mengenai setelah ini akan dibawa kemana
tetapi informasi yang saya terima sampai saat ini
bahwa setelah nanti
Belum ada informasi lanjutan mengenai setelah ini akan dibawa ke mana, tetapi informasi yang saya terima sampai saat ini bahwa setelah nanti.
Artinya.
Tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Tepatnya di gedung VIP Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta sendiri.
Pihak dari Kemenkumham nantinya akan langsung menggelar konferensi pers.
Di lokasi tempat saya berdiri.
Belum diketahui apakah nantinya Mario Lumowa sendiri akan dihadirkan di sini atau tidak.
Tetapi yang pasti Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia Yasonna Laoly sendiri yang langsung akan memberikan keterangan persnya.
Tetapi setelah itu apakah nantinya akan dibawa ke rumah tahanan milik Kemenkumham?
Ataukah dibawa ke rumah tahanan yang lain masih belum bisa diketahui.
Ataupun belum bisa dipastikan karena belum ada informasi lanjutan.
Bahwa diperkirakan rombongan dari Kemenkumham beserta dengan tersangka dari kasus pembobolan Bank BNI Maria Lumowa sendiri.
Diperkirakan akan tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Di gedung VIP ini pada pukul 10.30 waktu Indonesia Barat nanti.
Dan kemudian akan dilakukan konferensi pers setelahnya.
Untuk menjelaskan bagaimana runtutan proses komunikasi antara Indonesia dengan Serbia.
Dan proses penjemputan lain sebagainya.
Dan juga rencana proses hukum yang akan dilakukan selanjutnya oleh Maria Lumowa di Indonesia sendiri.
Apakah akan ada hukuman-hukuman berat yang menimpa setelah melakukan pembobolan Rp1,7 triliun?
Dan juga menjadi buron dari pemerintah Indonesia selama 17 tahun lamanya.
Baik, kami akan terus tunggu bersama perkembangannya.
Terima kasih Albi Pratama atas laporan langsung Anda dari Bandara Soekarno-Hatta.